Ada 12 sektor pertandingan catur cepat yang dilangsungkan di Lorin Hotel Sukoharjo, Jawa.
Tengah, Kamis malam. Medali emas pertama didapat dari sektor catur cepat B1 perorangan putri.
Adalah Wilma Margaretha Sinaga yang menjadi wakil Indonesia pertama yang menyumbang medali.
Emas catur cepat hari ini. Hasil itu dia raih usai mengalahkan wakil Vietnam dan rekan.
Senegaranya, Justina Halawa yang meraih perunggu. Wilma Margaretha Sinaga mengaku senang dan puas.
Dengan hasil yang didapatnya. Apalagi sebelumnya, ia tidak terlalu berharap untuk juara karena sempat
Kalah. Udahlah, perak aja nggak apa-apa gitu. Ternyata ada miracle di akhir-akhir permainan. Makasih lah.
Buat Kak Istina. Rasanya ya bangga lah, nggak sia-sia Indonesia udah pemerintah udah betul-betul mensupport.
Kita selama ini ya, ternyata kita bisa.
Memenuhi permintaan Indonesia mengibarkan. Medali emas juga didapatkan di sektor catur cepat B2 B3.
Perorangan putra, yaitu Gayuh Satrio diikuti Aji Hartono yang meraih medali perak. Medali emas juga.
Didapat dari sektor beregu. Satu di antaranya didapatkan tim Indonesia di nomor catur cepat.
B1 beregu putri yang mengalahkan Vietnam.
Ada juga dari sektor catur cepat B2, B3 beregu putra, tim Indonesia tampil lebih baik ketimbang
Filipina perak, dan Vietnam perunggu. Bukan hanya itu, Indonesia juga mendapatkan pundi-pundi medali.
Perak, terhitung sebanyak 6 medali perak yang datang dari sektor perorangan maupun beregu.
Begitu juga medali perunggu sebanyak 5 keping. Sehingga secara keseluruhan tim Indonesia hari ini menambah 4 medali emas.
Medali perak dan 5 perunggu dari cabur catur. Sri Hartono, Sukoharjo, Jawa Tengah.